Jangan pergi, Nyai. Ayo, masuklah.
Jangan dengarkan panggilan itu. Itu panggilan Mak Lampir.
Dia akan mencelakaimu. Ayo masuk.
Turuti aku. Ayo masuk.
Masuk, Nyai. Masuk, Nyai Kembang.
Dulu aku pernah ingat.
Kamu pernah mengatakan.
Bahwa kamu akan menyerahkan Arimbi ke Buto Ireng.
Aku tidak terima kau tuduh seperti itu.
Kakak bener-bener keterlaluan.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Dengar dulu penjelasanku, sayang.
kakak kamu jangan banyak bicara
Sayangku, kamu tidak apa-apa.
Kamu tega menyakiti aku, Kakang.
Aku tidak sengaja.
Aku hanya menangkis serangan kamu saja, sayang.
Kamu tidak mencintai aku, Kakang.
Lebih baik sekarang kau cari Arimbi.
Biarkan aku mati sendiri di sini.
Yang aku cinta hanya kamu.
Lebih baik kamu pergi dari sini.
Aku kira dia mau membantuku mencari biung.
Ternyata dia malah asik-asikan berdua dengan perempuan itu.
Ini semua salahku.
Aku menyesal, sayang.
Telah menuduhmu yang bukan-bukan.
Lebih baik kau pergi dari sini.
Cepat lepaskan aku.
Aku tidak bisa melepaskannya, Arimbi.
Hanya Sekar Ayu yang bisa melepaskan tali itu.
Dasar bodoh kamu, Bahula.
Mau saja kamu dimanfaatkan oleh siluman licik itu.
Kamu lihat Bahula.
Aku pasti akan membuat perhitungan denganmu.
Kau boleh menghinaku semaumu, Arimbi.
Apa yang kamu katakan itu memang benar.
Aku ini tidak berguna.
Makanlah, Rindu.
Aku tahu, kamu pasti lapar.
aku akan membuatmu berhenti dari sini
Makanlah, walaupun sedikit.
Aku tidak mau kamu sakit, Arimbi.
Dengar ya, Bahula.
Lebih baik aku mati daripada aku makan pemberian.
kau tidak bisa melepaskan aku
aku tidak bisa menangkapmu
Aku
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
Aku.
Aku
aku akan menangkapmu
Aku.
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
kau tidak bisa menangkapku
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
kau tidak bisa menangkapmu
kau tidak tahu menangkapmu
aku akan menangkapmu
aku tak akan letakmu
aku harus menangkapmu
Tuhan.
Mak Lampir. Mak Lampir.
Suara Ik. Ah.
Ini bukan suara Ek.
Tenang saja, Tuan.
Aku sengaja merubah suara Tuan menjadi suara Alang Kibar.
Karena itu satu-satunya cara, Tuan.
Untuk membebaskan Nyai Kembang dari pengaruh jahat Nyi Runtah.
Ik mengerti, Mak.
Terus apa yang harus aku lakukan, Mak? हाँ।
Om niat ingsun matek aji.
Upet-upetku benang lewe. Tak.
Batake segoro asa, cematiku sodolana.
Tak sabetake hatine Nyai Kembang.
Sekarang panggillah namanya Tuan.
Karena hanya dengan suara Alang Kibarlah.
Hati Nyai Kembang akan tunduk.
Nyai Kembang, datanglah.
Nyai Kembang, aku memanggilmu.
Nyai Kembang, datanglah kemari.
Nyai Kembang, aku memanggilmu, Nyai Kembang.
Nyai Kembang, datanglah kekasihku.
Nyai Kembang, aku menunggumu di sini.
Nyai Kembang, datanglah kekasihku.
Nyai Kembang, aku memanggilmu Nyai Kembang.
Kembang, datanglah kekasihku.
Nyai Kembang, aku.

Rupanya Lampir mau memperdayai Nyai Kembang.
Aku harus menggagalkan rencananya.
Nyai Kembang, datanglah.
Nyai Kembang, aku memanggilmu Nyai Kembang.
Jangan pergi, Nyai. Ayo.
Jangan dengarkan panggilan itu.
Dia akan mencelakaimu.
Masuk, Nyai Kembang.
Sepertinya aku harus melepaskan gendam Mak Lampir.
Supaya tidak mengganggu Nyai Kembang lagi.
Hentikan.
Kamu tidak akan pernah bisa mengalahkan aku.
Keterlaluan kau, Runtah.
Cepat serahkan Nyai Kembang.
Percuma kau mengharapkan Nyai Kembang.
Karena sekarang Nyai Kembang sudah menjadi perewanganku, Mak Lampir.
Nyai Kembang adalah milikku.
cepat serahkan nyai kembang ruta
Ah! Hah?
Apa yang terjadi?
Kita tidak bisa mendapatkan Nyai Kembang malam ini, Tuan.
Lalu kapan, Mak?
Tenang saja, Tuan.
Pegang janji aku pada Tuan Adolf.
Aku akan mengupayakan segala cara untuk mengembalikan Nyai Kembang kembali ke pelukan Tuan.